Gue tuh gak habis pikir deh.
Pangeran tuh udah belagu.
Keras kepala lagi.
Pokoknya sifatnya keras banget.
Udah kayak batu bata.
Pokoknya mulai sekarang.
Gue bakal panggil dia.
Cowok batu bata.
Cowok batu bata.
Iya, batu bata.
Lo lagi ada masalah ya?
Jadi kamu yang namanya Pangeran.
Oh, jangan-jangan dia mau maki-maki gue di depan semua orang.
Karena dia gak terima perlakuan gue sama anaknya.
Ada perlu apa ya?
Kamu tuh ya, cocok banget sama nama kamu.
Karena kamu tuh tampan.
Dan punya daya tarik yang luar biasa.
Tapi dari sorot mata kamu, terlihat sekali kesedihan.
Tapi pada dasarnya kamu tuh baik.
Untuk ke depannya.
Kamu akan bikin kampus ini jadi lebih damai dan baik.
Ternyata si Rizky beneran peduli ya, Put.
Pernah panggil dia cuek.
Terus nggak punya hati.
Tapi gue yakin sekarang pangeran gak bakal semena-menanya lagi sama lo, Put.
Gue tuh gak habis pikir deh.
Pangeran tuh udah belagu, nyebelin, keras kepala lagi.
Pokoknya sifatnya keras banget.
Udah kayak batu bata.
Pokoknya mulai sekarang gue bakal panggil dia cowok batu bata.
Cowok batu bata.
Iya, batu bata.
Ibu ngapain sama pangeran?
Kamu tahu kan laki-laki sejati seperti
Laki-laki.
Yang memakai.
Bukan nyakitin wanita.
Dan kamu harus ingat, jangan biarin emosi kamu mengendalikan kamu.
Kamu yang harus bisa mengendalikan emosi kamu.
Baru kali ini ada orang yang ngomong ke gue dengan penuh perhatian.
Seperti seorang ibu yang sayang banget sama anaknya.
Ibu gak apa-apa kan, Bu?
Ibu gak apa-apa, Put.
Ibu gak bilang sih.
Kalau ibu bilang kan aku pasti tungguin ibu di depan.
Jadi ibu gak perlu ketemu sama pangeran.
Ibu itu tadi beli peralatan jahit ibu.
Terus tiba-tiba ada yang jualan kue pukis kesukaan kamu.
Ya udah ibu beli, ibu bawa ke sini.
Makasih ya, Bu.
Ini kenalin orang paling baik di kampus ini.
Tante senang bisa kenal kamu, Citra.
Saya juga seneng kok kenalan sama tante.
Tapi lain kali kalau misalnya ibu ke sini.
Ibu harus bilang sama aku.
Supaya ibu gak ketemu sama si cowok batu bata itu.
Siapa lagi kalau bukan pangeran?
Putri, itu cowok tampan begitu kamu bilang batu bata.
Bu, tampan kalau kelakuannya minus kayak dia tuh percuma.
Dia udah nyebelin, songong, keras lagi kayak batu bata.
Jadi kan gak salah kalau aku panggil dia batu bata.
Tadi ibu tuh ketemu langsung sama pangeran.
Dan buat ibu, dia itu gak seburuk yang kalian pikir loh.
Aduh, udah deh Bu, gak usah dibahas lagi soal batu bata.
Oh iya, nanti keburu dingin. Yuk dimakan.
Yaudah, tapi di taman aja gimana?
Gue gak nyangka nih, pangeran itu bisa luluh banget sama ibu-ibu yang tadi itu loh.
Nyokapnya Putri maksudnya?
Ternyata usus goreng punya nyokap yang penyayang dan perhatian.
Mungkin kalau mama masih ada.
Gue juga bakal diperlakuin kayak gini sama mama.
Gue malah dapat ibu tiri yang kasar.
Kalau nggak ada papa kamu, kerjaan kamu tuh cuma di kamar.
Sekarang kamu keluar tuh bantuin Bibi.
Jadi cabut nggak?
pikirin apa sih
Sih?
Sotoy deh.
Ngapain juga gue mikirin si usus goreng.
Yaudah kalau gitu kita cabut sekarang aja.
Semenjak lo dapat hukuman.
Kita berdua nih.
Ngampus udah gak asik lagi, men.
Mau ke mana kamu, Pangeran?
Kamu belum selesaikan hukuman kamu hari ini loh.
Yaudah kalau gitu.
Gue sama Atta tunggu depan.
Kalau lo udah selesai hukuman.